Ya, berbicara tentang persiapan arus mudik nanti.
Ya, seperti halnya ban dan lain sebagainya.
Nah, ini selanjutnya informasi seputar mudik akan kami sampaikan untuk Anda.
Bagi Anda pemudik yang melintasi kota Cirebon, jangan lupa untuk berwisata ke salah satu situs sejarah warisan salah satu kesultanan yang ada di Cirebon.
Yakni Keraton Kanoman namanya.
Karena di sana Anda bisa melihat ada bangunan keraton yang masih terjaga serta sejumlah benda pusaka.
Salah satunya kereta kencana yang terinspirasi dari kendaraan Buraq Nabi Muhammad saat Isra dan Mi'raj.
Cirebon. Ini adalah gapuranya. Cirebon memiliki beberapa lokasi bersejarah.
Di mana terdapat dua kerajaan yang ada di sini.
Yaitu Kesultanan Kanoman dan juga Kesultanan Kasepuhan.
Yang mana kedua kerajaan ini memiliki pengaruh Islam yang cukup besar di wilayah Cirebon dan juga sebagian Jawa Barat.
Dan saya akan mengunjungi salah satu dari dua keraton tersebut, yaitu Keraton Kanoman.
Ya.
Ini dia gapura untuk masuk menuju Keraton Kanoman Cirebon.
Tetapi sebelum masuk ke Keraton Kanoman, terlebih dahulu kita akan melewati pasar-pasar, yaitu Pasar Kanoman.
Dan di sini bisa dilihat di kanan dan kiri saya beberapa pedagang hampir memakan sebagian badan jalan ini.
Jadi inilah ciri khas untuk dapat masuk ke Keraton Kanoman Cirebon.

Pemirsa, sekarang saya sudah berada di Kompleks Keraton Kanoman Cirebon, Jawa Barat.
Dan nanti saya akan ke dalam untuk melihat kondisinya saat ini.
Dan kita juga akan melihat bangunan apa saja sih yang ada di dalam.
Untuk itu saya sudah ditemani oleh Ibu Ratu Raja Arimbi Murtina.
Oke, selamat siang, Ibu.
Bu, temani saya jalan-jalan keliling Keraton Kanoman ya, Bu ya.
Oke, kalau gitu kita melihat-lihat dulu di sekitar sini.
Keraton Kanoman memiliki luas 5 hingga 7 hektar yang terdiri dari beberapa bangunan dalam satu kompleks.
Setelah melalui gerbang utama, pengunjung disambut beberapa bangunan bersejarah seperti Mandi Manguntur dan Pintu Siblawong.
Bangunan ini dulu berfungsi sebagai sarana penyebaran informasi dan juga gerbang masuk para sultan.
Di kompleks keraton juga terdapat bangunan yang menyimpan benda-benda pusaka milik keraton.
Salah satunya adalah kereta kencana yang bentuknya terinspirasi dari penggambaran Buraq atau kendaraan Nabi Muhammad saat melakukan Isra Mi'raj.
Kereta berbahan kayu sawo dan memiliki nama Paksi Nagaliman ini sudah berusia lebih dari 5,5 abad.
Keraton Kanoman Cirebon sendiri saat ini fungsinya lebih kepada apa ya, Bu?
Ya, tentunya keraton tidak lepas dari fungsi sosial masyarakatnya, tetapi mungkin lebih ke sentralisasi daripada mempertahankan kebudayaan. Ya.
Juga mendukung program pariwisata pemerintah.
Lokasi Keraton Kanoman yang diapit oleh sejumlah fasilitas seperti masjid, pasar Kanoman, dan alun-alun adalah sebuah simbol dari harmonisasi antara pemerintahan, ekonomi, sosial, dan juga ketuhanan.
Yang sampai saat ini masih tetap dipertahankan.
Di saat bulan Ramadan, sejumlah kegiatan dilakukan oleh pihak keraton, seperti menyambut malam Lailatul Qadar di malam ke-27 dan diakhiri acara makan malam bersama.
Alun-alun keraton pun sering kali digunakan sebagai tempat dilaksanakannya ibadah sholat Idul Fitri yang bisa diikuti oleh warga sekitar dan juga pengunjung.
Albi Pratama, Cirebon.